Warga Desa Ngudirejo, Kecamatan Diwek, Jombang, Minggu pagi dihebohkan dengan munculnya seekor buaya di pemukiman desa.
Diduga buaya dengan panjang hampir 2 meter tersebut adalah hewan peliharaan yang lepas usai dilanda banjir.
Sambo buntute betul tidak, Sur?
Nek mesisan langsung ditawatak, dicewekel cek ngarep karo mburi.
Dalam rekaman video amatir warga ini memperlihatkan detik-detik penangkapan seekor buaya oleh puluhan warga Desa Ngudirejo, Kecamatan Diwek, Jombang, Minggu pagi.
Dengan peralatan seadanya, warga memberanikan diri untuk menangkap buaya tersebut.
Kepala buaya ditutup dengan karung, kemudian moncongnya dijerat menggunakan tambang plastik dan dilakban agar tidak menggigit.
Sebelumnya, buaya dengan panjang hampir 2 meter tersebut terlihat oleh salah satu warga.
Berenang di sungai Desa.
Setempat. Kemudian warga tersebut memanggil warga lainnya untuk kemudian menangkap buaya.
Warga menduga buaya besar tersebut adalah hewan peliharaan yang lepas lantaran beberapa hari lalu terjadi banjir.
Agar tidak terjadi insiden yang tak diinginkan, buaya air tawar tersebut akhirnya diamankan ke pihak berwajib.